Setelah undang-undang baru disahkan pada 8 Desember kemarin, warga Korea Selatan tahun depan akan memiliki umur baru 1 atau 2 tahun lebih muda.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami dosen program studi Bahasa dan Kebudayaan Korea Universitas Indonesia, Afriadi.
Selamat malam, Mas Afri.
Selamat malam, Mas Reza. Ya.
Mas Afri, tadi kita sudah lihat nih bahwa warga Korea Selatan ini memiliki sistem penghitungan usia yang berbeda.
Nah, kalau saya boleh tanya sebenarnya cara menghitungnya seperti apa sih, Mas?
Kalau kita berbicara soal umur masyarakat Korea, terdapat tiga cara penghitungan umur, Mas.
Yang pertama ada yang disebut sebagai Manai atau yang kita kenal sebagai perhitungan internasional.
Sama seperti yang kita gunakan di Indonesia maupun di negara lain ya secara internasional.
Misalnya, saya lahir tanggal 2 April tahun 2000.
Maka per April 2022 umur saya baru 22 tahun.
Saya akan menjadi umur 23 ketika 2 April 2023 mendatang.
Nah, ini perhitungan internasionalnya atau disebut manai dalam bahasa Korea.
Sedangkan perhitungan kedua, yaitu yang disebut Hanguk Dai atau perhitungan umur Korea.
Masyarakat Korea itu percaya bahwa bayi yang baru lahir itu sudah berumur 1 tahun.
Jadi proses pertumbuhan bayi di kandungan selama 9 bulan itu.
Dibulatkan menjadi 1 tahun.
Ya, ketika seorang bayi lahir, maka ia sudah otomatis berumur 1 tahun.
Dengan perhitungan ini, maka jika saya lahir 2 April tahun 2000,
Umur saya sekarang bukanlah 22 tahun, tetapi 23 tahun.
Hitungan ketiga itu ini yang menurut saya yang paling unik.
Dan hanya saya temukan di Korea ya, Mas.
Ya, ini yang disebut Yonnai.
Maksudnya orang Korea itu menghitung pertambahan usia.
Bukan menggunakan tanggal pasti kelahirannya.
Melainkan menggunakan tahun baru sebagai patokannya.
Jadi setiap tahun baru, nanti tanggal 1 Januari kita sudah bertambah satu tahun.
Jadi kalau kembali ke perhitungan saya tadi.
Kalau saya lahir tanggal 2 April tahun 2000, sekarang umur internasional saya 22 tahun.
Umur Korea saya 23 tahun, nanti setelah 1 Januari 2023 umur saya jadi 24 tahun.
Terlepas dari saya sudah ulang tahun atau belum.
Jadi satu orang itu bisa punya umur 1 sampai 2 tahun lebih tua setiap tahunnya.
Ini kasihan yang atau lahirnya tanggal 31 Desember, Mas.
Desember itu kan dia lahir sudah 1 tahun umurnya.
Kemudian keesokan harinya 1 Januari, maka dia akan jadi 2 tahun dalam waktu 2 hari.
Ini korupsi umurnya, Mbak, Mas.
Oke, berarti cukup unik juga ya.
Tapi kalau misalnya kita bicara soal sejarah begitu ya.
Sebenarnya bagaimana awal sejarahnya mereka bisa menerapkan penghitungan umur yang secara berbeda dari standar internasional ini?
Sebenarnya tidak ada catatan pasti kapan sistem penghitungan demikian ini diterapkan di masyarakat Korea ya.
Jadi adanya hanya spekulasi, Mas.
Salah satu spekulasi yang saya tahu adalah sistem ini diadaptasi dari sistem penghitungan naik tahtanya seorang raja.
Jadi ketika seorang raja naik tahta, tahun pemerintahannya itu disebut Wonnyeon atau tahun pertama.
Tidak ada tahun nol.
Jadi yang ada tahunnya tahun pertama.
Misal saya ambil contoh Raja Dinasti Joseon, Lee Song-ge, naik tahun 13.
Maka tahun 1392 itu.
Disebut tahun pertama naik tahtanya raja.
Ketika tahun berikutnya.
Maka itu menjadi tahun kedua.
Terlepas dari bulan berapa dia naik tahtanya.
Yang penting itu sudah dihitung menjadi tahun kedua.
Jadi tidak ada istilah tahun nol dalam budaya Korea.
Adanya tahun pertama.
Nah, inilah yang tanda kutip diduga mempengaruhi penghitungan umur Korea.
Tidak ada tahun nol, tetapi tahun pertama adanya.
Sehingga ditambahlah 1 tahun.
Pada setiap umur orang Korea.
Seperti itu, Mas.
Oke, menarik ya Mas Afri.
Jadi kalau misalnya saya tanya sebenarnya dalam penggunaan sehari-hari.
Nah, usia yang mana yang digunakan dari tiga penghitungan usia tadi?
Nah, untuk penggunaannya ini unik sekali.
Ketiga jenis penghitungan tadi digunakan secara bergantian.
Semenjak tahun 60.
Itu pemerintah Korea menyetarakan tahun internasional.
Sebagai standar untuk pengurusan dokumen resmi.
Misalnya dokumen kependudukan, KTP, SIM, kartu identitas, paspor, berkas-berkas resmi.
Resmi semua menggunakan standar internasional.
Tapi ada beberapa penghitungan yang tidak menggunakan standar ini.
Misalnya penghitungan wajib militer.
Nah, penghitungan angkatan wajib militer itu menggunakan Yonnai.
Yang dihitung berdasarkan tahun baru.
Jadi memasuki tahun baru, setiap orang sudah bertambah satu tahun.
Nah, untuk wamil sendiri itu kan baru bisa daftar seseorang ketika dia udah usia 18 tahun.
Yang termasuk usia 18 tahun menurut militer Korea tahun ini.
Itu adalah yang lahir pada tahun 2004.
Dari 1 Januari 2004 sampai 31 Desember 2004.
Mau dia sudah ulang tahun atau belum ulang tahun.
Tetap dia umurnya sudah 18 tahun dan sudah boleh daftar wajib militer.
Standar kedua yang menggunakan Yonnai atau standar tahun baru tadi adalah.
Undang-Undang Perlindungan Remaja.
UU ini juga menggunakan standar tahun baru tadi.
Jadi yang disebut remaja oleh undang-undang ini adalah
Orang yang berumur di bawah 19 tahun.
Nah, penghitungan 19 tahunnya itu berdasarkan apa?
Berdasarkan tahun baru.
Menggunakan standar tahun baru.
Jadi setiap tanggal 1 Januari kita bertambah 1 tahun.
Walau kita umurnya baru 18 tahun 3 bulan,
Tahun 5 bulan.
Kalau sudah lewat 1 Januari,
Maka kita sudah dianggap 19 tahun.
Bukan remaja lagi.
Tapi sudah dewasa.
Nah, ini berpengaruh terhadap apa?
Berpengaruh terhadap perlindungan remaja.
Seperti penjualan rokok.
Menonton film di atas batasan umur.
Dan masih banyak aspek kehidupan lainnya.
Nah, untuk standar bergaul dalam masyarakat Korea.
Mereka menggunakan tiga jenis penghitungan ini.
Mereka akan hitung-hitungan dulu sebelum menjawab umurnya berapa.
Kalau ditanya umurnya berapa?
Umur apanya nih?
Atau humor Koreanya.
Nah, untuk itu.
Ada kecenderungan bagi masyarakat Korea.
Dia tidak mau menjawab umurnya.
Karena ribet untuk menghitungnya.
Maka mereka menjawab tahun lahirnya.
Dengan menggunakan prinsip tambah satu tahun itu.
Ketika lahir dan tambah 1 tahun.
Ketika tahun baru.
Dalam satu tahun yang sama.
Kita bisa berubah umurnya 1 sampai 2 kali.
Seperti itu, Mas.
Kalau saya ditanya usianya.
Juga saya nggak jawab.
Tapi karena malu udah tua gitu ya.
Tapi kalau kita bicara soal ulang tahun begitu.
Biasanya kalau sesama dengan teman.
Mereka usianya menggunakan yang mana ketika perayaan ulang tahun?
Biasanya menggunakan Hangul Nai.
Ditambahkan 1 tahun.
Jadi kalau 23 internasional.
Maka dia disebut 24.
Setelah ulang tahun jadi 25.
Tapi tergantung masing-masing kelompok.
Seperti itu ya.
Ini berikutnya saya tanya.
Undang-undang yang baru ini kan menghitung begitu usia.
Nanti akan mengikuti standar internasional begitu ya.
Lalu apa saja dampak ke depannya dari undang undang baru ini, Mas?
Nah, ini yang pertama jelas berpengaruh secara sosial dalam masyarakat Korea.
Jadi ada guyonan di kalangan masyarakat Korea.
Bahwa tahun depan orang Korea itu lebih muda 1.
Itu untuk secara sosial.
Kemudian pengaruh kedua adalah.
Ini juga membuat masyarakat Korea tidak bingung lagi dalam penghitungan umur.
Ini kerap terjadi ketika tidak ada standar dalam penghitungan umur.
Misalnya seperti apa?
Misalnya ketika pemberian vaksin dan obat.
Ada vaksin yang membatasi penerima di usia berapa tahun.
Nah, tahun mana yang digunakan?
Ini jadi perdebatan terus.
Apakah tahun internasional atau tahun Korea atau tahun Yonnai tadi.
Yang bertambah satu tahun setelah tahun baru gitu ya.
Di atas kertas mungkin mudah untuk menentukannya.
Oh, kita pakai standar internasional saja.
Tapi di lapangan belum tentu demikian.
Banyak perdebatan yang muncul soal umur.
Kalau ditanya umurnya berapa seperti itu.
Karena kita kan harus mengisi formulir.
Umurnya berapa? 25. 25 berdasarkan apa?
Standar mereka sendiri.
Ada tiga standarnya gitu ya.
Jadi ketika disatukan maka akan clear umurnya berapa.
Sesuai dengan standar internasional.
Oke, Mas Afri, ini terakhir ketika undang-undang ini memang sudah diterapkan begitu ya.
Apakah akan ada perubahan-perubahan mengenai dokumen kependudukan mereka misalnya?
Atau syarat-syarat yang lain begitu, apakah ada perubahan?
Atau memang dalam identitas mereka sudah dituliskan bahwa menggunakan standar internasional begitu?

nah kalau dikatakan berpengaruh terhadap standar internasional
Akan berpengaruh terhadap surat dan kartu identitas mungkin tidak secara signifikan ya, Mas.
Karena yang tertera di dalam kartu identitas, kartu pelajar, atau kartu izin tinggal saya sebagai orang asing.
Seperti itu ya.
Itu mencantumkannya tahun, bulan, dan tanggal lahir.
Jadi untuk dokumen tidak akan berubah.
Yang berubah nanti adalah interpretasi terhadap dokumen itu di lapangan.
Jadi petugasnya harus mengubah pola pikirnya dalam menerjemahkan ini umurnya berapa.
Jadi umurnya sudah harus disesuaikan.
Dengan standar internasional.
Menjadi satu jenis saja.
Yang jelas ini akan lebih mudah menghitungnya dan tidak menimbulkan kesemrawutan.
Makanya dilegalkan menjadi undang-undang.
Oke, baiklah kita tunggu pertengahan tahun depan.
Nanti undang-undangnya mulai akan berlaku begitu ya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dosen program studi Bahasa dan Kebudayaan Korea Universitas Indonesia, Afriadi.
Selamat malam, salam sehat.
Selamat malam, terima kasih Mas Reza.
Ya, dan itu tadi Korean Corner minggu ini, kita kembali ke Mevri.
Mevri, saya juga mau nih seperti orang Korea yang usianya tahun depan bisa mundur sampai dengan 2 tahun begitu ya.
Artinya kan kalau sekarang kan 20 tahun, berarti tahun depan Reza jadi 18 tahun ya.
Oke, kita sampai jumpa pekan depan.
Jangan grogi gitu dong ya.
Terima kasih Reza, sampai ketemu minggu depan.